Didampingi kuasa hukumnya, Nikita Mirzani keluar dari ruangan Satreskrim Polresta Serang Kota setelah diperiksa sejak Kamis petang.
Pihak kepolisian mengabulkan permohonan kuasa hukum untuk tidak melakukan penahanan dengan pertimbangan kemanusiaan karena Nikita harus mengurus tiga anaknya.
Meski demikian, Nikita tetap wajib lapor ke Polresta Serang Kota.
Ya, wajib lapor satu minggu satu kali, dan itu juga sudah kami sampaikan kepada pengacara dan Ibu Nikita atau Ibu NM, dan beliau juga menyanggupi untuk bisa menginformasikan itu.
Meski sempat melakukan perlawanan saat akan dibawa ke kepolisian, kini Nikita berjanji akan kooperatif kepada pihak kepolisian.
Perasaannya ya aku mah lillahi itu aja.
Let it flow aja kalau.
Kalau aku tuh let it flow aja orangnya gitu.
Nggak mau terlalu yang.
Ayo diminta keterangannya, ayo gitu.
Istirahat dulu, istirahat gitu.
Jadi nggak ada penolakan, nggak ada yang bagaimana-bagaimana.
Tapi sempat diminta Instagramnya.
Apa ini sih, Kak? Apa ini sih?
HP disita.
Nikita sebelumnya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Atas kasus pencemaran nama baik yang dilaporkan Dito Mahendra.
Nikita diduga melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Tim Liputan CNN Indonesia.